Bangun usaha bareng saudara.
Kekompakan dua pasangan kembar ini mungkin bisa jadi inspirasi Anda untuk mulai berwirausaha.
Pasangan kembar pertama ada Zaki dan Naufal yang menjalani bisnis burger.
Berawal dari kegemaran mereka menyantap makanan cepat saji ini sejak kecil.
Usaha yang dirintis sejak masa pandemi COVID-19 mereka jalani dengan sistem pre-order.
Hanya dengan modal kurang dari Rp500.000.
Menggunakan media sosial, kini bisnis burger mereka makin laris manis.
Apalagi setelah mendapat pendanaan dari sebuah kompetisi bisnis.
Kini omset mereka kian berlipat.
Waktu awal mungkin omsetnya kecil banget.
Kayak warung-warungan lah jatuhnya karena di rumah ya Kak.
Juta paling tinggi lah, atau nggak 3 juta paling.
Sebulan ya kayak.
Nah, setelah berkembang berjalan beberapa tahun, itu tuh pernah nyampe sampai 3 digitan.
Itu baru bulan kemarin, Pak.
Kunci keberhasilan bisnis Naufal dan Zaki adalah diferensiasi produk.
Sempat menjual burger varian manis dengan isian pisang nugget dan coklat.
Coklat, kini mereka memiliki burger ukuran kecil yang dinikmati bersama kentang goreng.
Dan ayam pom-pom bernama Burger Pop.
Unik ya, sensasinya seperti sedang menikmati snack.
Burger popnya sudah jadi. Ayo kita cobain.
Kelembutan roti berpadu dengan renyahnya ayam serta gurihnya kentang.
Membuat sajian ini menjadi favorit pelanggan.
Enak banget, jujur.
Dari kentangnya, terutama kentang, baladonya menurut aku ini enak banget.
Ayamnya juga enak.
Untuk burgernya pun empuk dan bisa dinikmatin semuanya.
Sajian burger ala Naufal dan Zaki dijual dengan kisaran harga mulai dari 25 hingga 45 ribu rupiah.
Pasangan kembar lain yang tak kalah kompak buka usaha ada Sendana dan Sendanu.
Yang berjualan kudapan kue seperti martabak menggunakan gerobak.
Meski sudah berusia 62 tahun, setiap hari mereka selalu berdagang bersama.
Mulai jam 3 sore hingga 10 malam.
Dalam melayani konsumen, Sendana bertugas memasak dan Sendanu yang membantu.
Namun bisa juga sebaliknya.
Sejak 2016, mereka mulai berjualan kudapan berbahan dasar adonan tepung beras di sekolah-sekolah.
Namun kini mereka berdagang bersama di Jalan Cibadak, Kota Bandung.
4 adonan, 5 adonan kadang-kadang.
Satu adonan 40 kue. Bisa 4 adonan laku. Bisa 60.
Dijual mulai harga Rp3.000 hingga Rp13.000, kudapan ini memiliki banyak variasi topping.
Mulai dari gula merah, coklat keju, hingga stroberi.
Aku selalu beli yang rasa coklat sih. Ngelewat aja terus nemu, coba-coba terus ternyata enak.
Faktor kembarnya sang pemilik usaha memang memiliki.
Namun, kunci kesuksesan bisnis kuliner yang mereka jalani.
Tetap mengedepankan kualitas rasa makanan serta harga yang sepadan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.